Kok sepi banget ya?
Aku coba telepon tukang bengkel, siapa tahu dia bisa ke sini.
Hei, hei, hei, balikin itu tas saya.
Kamu tuh banyak tanya ya.
Bisa diem nggak? Kamu cuman sakit doang kalau diem. Jadi kamu suka aku sakit, mau aku sakit terus? Enggak.
Nyusahin saya kamu kalau sakit. Makanya tinggal dijawab aja nggak sih, Mas? Kita mau ke mana?
Soalnya aku penasaran loh. Mau ketemu Rena, kita mau ke panti asuhan. Serius? Kalau soal Rena saya nggak pernah main-main.
Rena nggak bisa pulang ke rumah, kita yang ke panti asuhan.
Mas, makasih banyak, Mas. Kamu udah baik banget. Aku ketemu sama Rena, makasih, Mas.
Rambut Andin wangi banget.
Nanti fokusnya keganggu mau nabrak. Tuh kan.
Tapi Mas, emang kita boleh ke sana ya?
Randy udah ke sana tadi katanya boleh.
Pak Al meminta tolong dengan sangat, Bu, agar Ibu bisa mengizinkan Rena untuk makan malam bersamanya.
Malam ini aja, Bu.
Sebenarnya ini sudah menyalahi peraturan.
Aturan yang disepakati dengan tim pengawas, Pak.
Tapi nggak apa-apa, saya izinkan. Biar saya yang bertanggung jawab.
Kasian juga Pak Al dan Bu Andin. Mereka pasti sangat merindukan Rena.
Apalagi kalau nanti ada pasangan lain yang mau mengadopsi Rena.
Makasih banyak.
Mas.
Aku tahu mungkin kamu marah sama aku, Mas, tentang masa lalu aku, tapi.
Kamu menutupi itu semua, Mas, mungkin karena kamu kasihan sama aku, Mas.
Dan kamu masih perhatian sama aku dan malah kamu ngizinin aku untuk ketemu sama Reina.
Saya belum menyerah, Nin.
Saya pasti bisa dapatin hak adopsi Rena lagi.
Aku juga yakin kok, Mas, kalau bisa dapetin itu.
Kamu bisa nggak usah minta maaf terus?
Karena ada maaf kamu yang gak akan bisa saya maafin, Din.
Bahwa kamu sudah melenyapkan Roy dari hidup saya dan Mama.
Mama senang sekali kalian sekarang udah akrab.
Pokoknya mama berharap ya, mudah-mudahan Elsa bisa cepet hamil.
Kalian punya anak yang lucu lucu.
Biar lengkap rumah tangganya ya.
Kok bunyi kayak udah lapar ya?
Sepertinya Pak Nino belum baca suratnya, Pak.
Karena hubungan dengan keluarganya masih baik baik saja, Pak.
Malah mereka mau makan malam bersama, Pak.
Pastikan dia membacanya.
Kalau Pak Nino sampai nggak baca itu, pasti Pak Al malah besar.
Pokoknya malam ini aku akan nginep di rumah Elsa.
Kalau Papa peduli sama aku, dia pasti akan cari aku.
Papa pasti akan cari aku.
Mana?
sekarang kacau dia bilang
kalau tak diketik biar
Ya.
Aduh.
Gimana ini?
Kok sepi banget ya?
Aku coba telepon tukang bengkel, siapa tahu dia bisa ke sini.
Hei, balikin itu tas saya.
Balikin kalau nggak saya teriak.
Teriak aja, nggak bakal ada yang denger.
Aku gimana?
Aku lupa ngecas.
Pakai handphone aku aja.
Gak usah deh sayang.
Paling mama cuma mau nanyain aku lagi sama kamu atau enggak.
Soalnya kan selama aku pindah.
Lagi ke rumah Nino.
Aku diteleponin terus.
Ditanyain terus kabarnya.
Soalnya kan Mama Sarah pasti khawatir.
Kalian berdua tolong.
Jangan bikin orang tua khawatir.
Mama ada apa ya telepon?
Apa jangan-jangan papa udah tahu semuanya?
Nanti aja deh gue telepon balik.
Gue gak mau bikin acara gue sama Nino jadi berantakan.
Mama butuh kamu, sayang.
Nomor yang Anda tuju.
Sedang tidak aktif.
Kenapa sekarang handphonenya nggak aktif?
Elsa, apa kamu menghindar dari
mama butuh kamu
Sampai kapan hubungan kamu dan mama kamu seperti ini, Din?
ini semua karena
Ini semua karena papa juga.
Papa yang sudah menoreh luka begitu dalam di hati mama kamu.